Korban selamat gempa Maroko bertahan di tenda-tenda darurat.
Pasca guncangan gempa yang terjadi beberapa waktu lalu.
Gempa terbesar dalam 6 dekade terakhir ini.
Dilaporkan telah menewaskan lebih dari 2.600 jiwa.
Para korban selamat ini berkumpul di bawah tenda darurat seadanya.
Tenda-tenda ini dibangun di sejumlah titik di wilayah Marrakesh, Maroko.
Para pekerja bekerja untuk membersihkan puing-puing bangunan yang rusak.
Media setempat melaporkan gempa bumi dahsyat yang terjadi.
Telah menewaskan 2.618 orang.
Tim penyelamat dari sejumlah negara lain seperti Spanyol, Inggris, dan Qatar.
Bekerja sama dengan pekerja darurat setempat.
Berupaya untuk menemukan korban selamat dari bencana tersebut.
Gempa dahsyat yang mengguncang Maroko merusak banyak bangunan.
Termasuk di antaranya bangunan-bangunan bersejarah.
Salah satunya adalah masjid yang berada di wilayah Tim Nel ini.
Masjid Tinmel yang terbuat dari tanah dan batu ini.
Dibangun oleh dinasti abad pertengahan.
Yang menaklukkan Afrika Utara dan Spanyol.
Kini kondisi masjid dari abad ke-12 hanya tersisa sedikit dari temboknya.
Masjid bersejarah ini terletak di desa terpencil Tinmel.
Dekat pusat gempa di mana sedikitnya 15 orang tewas di desa tersebut.